Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyebut sudah adanya kesepakatan soal wacana koalisi besar.
Terkait dengan penggabungan dari Koalisi Indonesia Raya dan juga Koalisi Indonesia Bersatu.
Pasca pertemuan kelima ketum partai politik bersama dengan Presiden Joko Widodo di DPP PAN pada minggu ini.
Lalu apakah kesepakatan ini soal peleburan koalisi?
Lalu siapa yang kemudian disetujui sebagai capres jika kelima parpol ini membentuk koalisi besar yang baru?
Dan untuk menjawabnya sudah bersama kami melalui sambungan Zoom.
Ada anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Andre Rosiade. Selamat malam.
Assalamualaikum Mas Andre, apa kabar?
Ya, selamat malam, Bram.
Baik, ini langsung saya tanyakan. Jadi betul ya Pak Prabowo menyatakan sudah ada kesepakatan lima partai.
Apa isinya begitu dari kesepakatan lima partai ini, Bang?
Saya rasa kita sudah baca di berbagai berita ya bahwa beliau menyampaikan ada frekuensi yang sama.
Dan ada.
Komunikasi yang intens dari lima partai ini.
Baik partai yang bergabung dalam koalisi Kebangkitan Indonesia Raya maupun koalisi Indonesia Bangkit ya.
Saya rasa, tapi tentu seperti disampaikan Pak Prabowo tadi dalam keterangan bersama setelah acara dengan Presiden selesai.
Bahwasannya dibutuhkan komunikasi yang intens antara lima partai politik ini.
Masih butuh proses yang waktu yang masih panjang untuk terus berkomunikasi intens.
Baik, Bang Andre, kalau proses itu kan soal teknis begitu ya.
Tapi artinya dengan statement Pak Prabowo tadi ini sudah fix 5 partai melebur menjadi koalisi besar begitu ya?
Ya kan tadi disampaikan sudah ada frekuensi yang sama.
Apalagi lima partai ini adalah partai yang sama sama dalam pemerintahan Pak Jokowi.
Nah, tinggal sekarang.
Dibangun komunikasi yang lebih intens lagi gitu.
Jadi intinya seperti itu, frekuensinya sudah sama.
Artinya lima partai ini sudah sama frekuensinya, semua setuju begitu Bang? Tidak ada narasi yang berbeda?
Ya, intinya semuanya frekuensi yang sama.
Lalu yang kedua, lima partai ini sama-sama pendukung pemerintah Pak Jokowi.
Sama sama aktif dalam pemerintah Pak Jokowi, tapi tentu butuh komunikasi yang masih intens.
Jokowi juga sama setuju begitu, Bang Andre?
Ya, mudah mudahan sekali lagi lima partai ini betul betul bisa bergabung.
KIB dan KIR benar-benar bisa membentuk koalisi besar. Harapan kita seperti itu.
Nah, kalau presiden kan tadi sudah menyampaikan.
Beliau menyerahkan sepenuhnya kepada ketua umum ketua umum partai.
Mohon doanya saja gitu.
Mudah-mudahan frekuensinya semakin sama.
Semakin dekat dan juga komunikasinya semakin intens.
Sehingga akhirnya kita bisa mengambil kesepakatan bersama.
Bang Andre, ini kemudian ketika kesepakatan terbentuk,
Lima parpol, tapi di situ kemudian di momen yang sama ada Pak Jokowi.
Apakah ini semacam bentuk minta restu begitu dari kelima partai untuk koalisi baru ini?
Yang pasti acara tadi kan silaturahim yang digagas dan diundang oleh Dewan Pimpinan Pusat PAN.
Dan alhamdulillah tadi acara silaturahim.
Ramadan ini berjalan baik di DPP PAN ya.
Dan mudah-mudahan niat baik, acara yang baik.
Karena silaturahim itu acara yang baik.
Dalam bulan suci Ramadan, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah.
Mudah-mudahan niat baik kita untuk menjaga keberlangsungan pembangunan.
Melanjutkan pembangunan yang sudah dilaksanakan pemerintah.
Dan juga komitmen yang sama dalam membangun bangsa dan menjaga persatuan Indonesia.
Mudah-mudahan diijabah oleh Allah.
Bang Andre, ini artinya pertemuan pada hari ini itu memang sudah dibicarakan lama sebelumnya.
Dan akhirnya ini menjadi gongnya begitu bagi lima partai bertemu dan sekaligus menyatakan ada kesepakatan.
Atau memang baru tadi begitu ada pembicaraan itu?
Setahu saya acara ini acara silaturahim di DPP PAN.
Di mana kita semua tahu bahwa PAN memiliki kantor.
Baru ya.
Kantor Dewan Pimpinan Pusat PAN yang baru.
Lalu Pak Zul dan teman-teman PAN mengundang seluruh ketua umum partai politik yang ada dalam koalisi Pak Jokowi.
Saya tidak mengetahui secara detail dan persis apakah ini sudah direncanakan atau tidak.
Setahu saya, informasi yang saya dapatkan dari pimpinan, Pak Prabowo datang hadiri undangan dari DPP PAN.
Di mana dalam undangan itu dihadiri oleh Presiden Jokowi.
Dan beliau sebagai ketua umum Partai Gerindra menghadiri acara tadi.
Ini artinya spontan begitu ya, Bang?
Kalau acara tadi bahwa silaturahim baik, lalu ada frekuensi yang sama.
Ya tentu ini kan bonus dari silaturahim yang diadakan di Dewan Pimpinan Pusat PAN tadi.
Baik. Jadi gitu, Bram.
Kalau kemudian lima partai paling tidak kita tahu bersama sekarang paling tidak ada.
Tiga partai yang sudah masing-masing mencalonkan atau mendeklarasikan capresnya begitu.
Ada Pak Prabowo dari Gerindra, ada Caimin dari PKB, ada Erlangga Hartarto dari Golkar.
Akan seperti apa nanti?
Akan sudah mengkerucutkah satu nama misalkan ini menjadi koalisi besar?
Siapa capresnya begitu, Bang Andre?
Tadi kan sudah disampaikan oleh Pak Prabowo bahwa sekarang masih dilakukan, harus dilakukan komunikasi yang intens.
Kalau capres dan cawapres kan belum dibicarakan.
Tentu nanti kalau disepakati terbangunnya koalisi besar.
Kalau disepakati nanti terbentuk koalisi yang besar, tentu lima ketua umum pimpinan partai politik akan mendiskusikan siapa capres dan cawapresnya.
Tapi kalau Partai Gerindra jelas dalam Rapimnas 12 Agustus 2022 calon presiden kami satu orang, yakni Prabowo Subianto.
Setelah ini akankah kemudian koalisi besar akan mencoba mengkomunikasikan dengan partai lain begitu, mengingat informasi yang kami terima PDIP dan Nasdem juga diundang dalam acara malam hari ini? Jadi.
Jadi Bram, tadi itu baru hanya ada persamaan frekuensi ya.
Lalu yang kedua akan ada komunikasi yang lebih intens lagi. Mudah-mudahan lima partai ini bisa berkoalisi gitu.
lalu yang kedua tadi juga kan diumbang

Yang kedua, tadi juga kan diundang.
Partai Nasdem dan PDI Perjuangan.
Ternyata kan karena ini forum ketua umum, Ibu Mega dan Pak Surya Paloh informasinya ada di luar negeri gitu, sehingga tidak bisa menghadiri acara ini.
Seperti itu, Bram.
Jadi intinya gini lah.
Intinya masih butuh komunikasi lagi.
Butuh komunikasi yang lebih intens.
Mudah-mudahan harapan kita semua ya frekuensinya tetap nyambung dan tetap sama, semakin dekat.
Dan juga komunikasi semakin intens.
dan juga komunikasi semakin tinggi
dan juga komunikasi semakin tinggi
KIB dan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya bisa bersatu untuk melanjutkan pembangunan yang sudah berlangsung.
Dan juga menjaga persatuan bangsa yang kita cintai.
mudah mudahan indonesia lebih maju bisa kita ujukan
mudah mudahan indonesia lebih maju bisa kita ujikan
Baik, Bang Andre, kami akan tunggu jika kemudian memang jadi melebur menjadi satu, menjadi koalisi besar antara KIR dan juga KIB.
Terima kasih atas waktu Anda, Bang Andre Rosiade, anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, telah bergabung sama kami. Selamat malam.

Selamat malam, terima kasih.